Jijik, tahu nggak di situ tuh ada sarang kuman, ada hewan-hewan nanti gigit-gigit. Terus.
Aduh, nggak higienis deh pokoknya, nggak mau ah. Ih, bye, bye. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Amalia, anak Babe Juki. Asal lu tahu aja Amalia, ini adalah untuk melatih fisik supaya lebih energik.
Menarik. Asik. Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun akan memberikan perintah kepada kalian.
Semua untuk melepas dasi atau kacu kalian ya. Kemudian nanti kalian ikatkan ke mata kalian.
Kita akan memasuki tes indera pendengaran. Coba Lukman, muka kamu tuh kayak orang ngerti gitu.
Saya tentu. Tapi Ustadz Musa ragu kamu ngerti apa enggak. Coba, kalau kamu mendengar itu pakai apa?
Pusat ngasih soal ke saya kayak begitu. Nah, itu mah kecil gitu, gampang. Pakai apa kalau dengar? Pakai hidung.
Pakai hidung, salah. Pakai gigi. Gimana sih kamu ini, Lukman? Dengar itu pakai kuping nih. Yang
Bentuknya kayak kerupuk udang, ini namanya kuping. Udah. Sekarang buka kacu kalian, kemudian tutup mata kalian.
Bagus. Semuanya sudah nutup mata ya. Coba Ustadz cek dulu semua.
Aman. Aman semua ya. Pastikan kalian tidak melihat objek apa pun yang ada di depan kalian ya.
Karena kita akan melakukan tes pendengaran. Fahim tum? Nah, sekarang Ustadz Musa yang mulia.
Dan santun ingin kalian berpegangan tangan satu sama lain. Ayo, pegangan tangan, mana tangannya?
Pegangan tangan, pegangan tangan.
Pegangan tangan ya. Yang benar ya.
Dengarkan aba-aba dari Ustadz Musa.
Kalau mendengar suara.
Itu berarti kalian harus lompat. Fahim tuh?
Coba ya kita tes ya. Sekarang kalian berjalan ke arah jam 12 semua. Berjalan, jalan, jalan, jalan.
Jalan lagi, jalan lagi, jalan lagi.
Kayak kodok sawah.
Ulala. Haikal? Loh, kok ke sana?
Udah.
Ya, udah sekarang kamu dengerin omongannya Ustadz Musa. Kamu jalan ke arah jam 12.
Ya, kali ini kamu terselamatkan. Untung aja ada Ustadz Musa yang mulia dasar.
Ada bisa jatuh ke jurang.
Anak-anak pernah nabrak juga lagi. Gimana sih? Ah, ini yang disebut dengan ih, ngiri.
Ini Ustaz, kepala saya masuk pohon.
Terus gimana nih? Terus gimana nih sekarang?
Tarik aja Ustaz, tarik tarik atau tebang. Tebang.
Pohonnya ditebang.
Ulala. Aduh, ini pohon gede.
Kalau kamu tebang pakai pisau segede gini, nanti 15 tahun kemudian pas kamu punya anak baru ketebang nih pohonnya.
Oh iya, cabut cabut.
Kayaknya itu lebih mungkin deh ya. Coba deh, coba deh.
Ayo semuanya sekarang bantu Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kamu jangan tarik kakinya Lukman. Kamu tarik.
Satu, dua, tiga, tarik.
Aduh, gimana ya?
Ini mah Ustadz tinggal di dong Ustadz. Maaf, maaf.
Ini.
Menjadi dirinya.
Apa adanya, hanya adanya. Kini ku jadi.
Ini happy, ya itu pasti.
Kali ini kalian harus.
Dan tidak ada boleh satu anggota tubuh pun yang mengenai jaring ya.
Siapa yang cepat sampai ke Pak D, dialah pemenangnya. Ya.
Pakde tunggu di sini ya.
Sekarang siapa yang ingin mencoba pertama kali?
Pak Ustadz, kita mulai dari ketua tim dulu ya.
Oke, silakan untuk Butet dan Amalia.
Hah? Nggak mau ah.
Tahu nggak di situ tuh ada sarang kuman.
Aduh, nggak higienis deh pokoknya, nggak mau ah.
Aduh, aduh, aduh.
Amalia, anak Babe Juki.
Asal lu tahu aja, Malia.
Ini adalah untuk melatih fisik.
Supaya lebih energik, menarik, asik.
Baik, anak-anak santri yang Ustadz sayangi dan Ustadz cintai.
Dari kegiatan pramuka ini.
ustadz musa yang mulai
Ustadz Musa yang mulia.
Ada satu mau bertanya kepada kalian.
Apa manfaat dari latihan pramuka?
Bisa orang si Sobri.
Kalau kalian berpikir latihan pramuka ini.
Kalian punya kesempatan untuk saling menjahili satu sama lain.
Di pondok pesantren juga tiap hari kalian dorong dorongan kan?
Siapa yang tahu?
Tadi saya udah mikir tapi saya lupa lagi. Alah. Ngomong. Ah. Amalia, Butet, siap-siap pada.
Wih, Butet.
Siapa tuh? Dua. Tiga.
Mati dia.
Ayo masuk.
Ini satu amalia.
Yang satu Aulia.
Yaudah kalau gitu, Amalia. Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet, Butet. Yaudah kalau gitu, Amalia. Butet, Butet, Butet. Ayo Butet, Amalia, ayo Butet, Amalia, ayo nak, ayo Butet. Amalia, ayo. Wah.
Pemenangnya adalah Butet.
Selamat untuk Butet.
Baik, untuk Butet dan Amalia.
Yang menang tidak boleh sombong.
Dan yang kalah dia harus menerima kekalahannya dengan Ya. Ikhlas.
Jadi nggak boleh beran.
Pemenang yang terbaik adalah pemenang yang berani.
Menahan hawa nafsu dan amarah.
Tapi ini tuh semuanya gara-gara kalian. Stop, stop, stop, stop.
Tenang, tenang. Itu tenang, itu.
Tenang, tenang, tenang. Amelia, Amelia kan emang semangat tuh kagak cukup. Ini gara-gara lu juga nih. Ya.
Anak gua. Kenapa sebabnya Lu saya? Juga yang salah.
Siapa tadi yang masukin batu ke tas aku?
Sobri, semuanya diam.
Prinsip dasar pramuka itu apa?
Menjalin tali persaudaraan.
Menumbuhkan keberanian untuk berbuat baik.
Untuk membela yang benar.
Ya, kalau kalian berantem begini.
Untuk apa kita latihan pramuka seperti ini?
Sekarang kamu kembali ke sana.
aduh kakak kagak berhenti
Sobri lawan.
salah kalian pih pih pih